Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo menjalani pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Ganjar diperiksa terkait kasus mega korupsi KTP elektronik.
Politisi PDI Perjuangan ini menjalani pemeriksaan sebagai saksi bagi mantan anggota DPR.
Ketika proyek KTP elektronik bergulir, Ganjar menjabat sebagai Wakil Ketua Komisi 2 DPR.
Selain memeriksa Ganjar Pranowo, penyidik KPK juga menjadwalkan pemeriksaan.
Terhadap Bupati Morowali Utara, Aptripel Tumimomor, sebagai saksi bagi tersangka yang sama.
Lagi proses-proses dan tahapan-tahapan itu aja. Ini masih anu tinggal ngeprint tadi belum selesai nanggung udah azan. Kalau menurut Bapak penganggarannya yang salah Kayaknya sih. Oh sini. DKTP ini pelanggarannya seperti apa sih Pak? Apakah ada yang Biasa saja, proses penganggaran biasa saja. Karena bahasnya di badan anggaran.
Pak, kalau kita melihat di dakwaannya Irman dulu, Pak, ada sempat nama Bapak itu disebut ketika menetapkan EKTP sebagai prioritas utama proyek yang dibiayai APBN, Pak, untuk multi years saat itu juga ada, Enggak salah deh. Pak, di dakwaan Irman dan Sugiarto, Pak, waktu itu. Dan kemudian waktu itu juga disebutkan Andi Narogong juga pernah bertemu di dalam satu pertemuan itu, Pak. Kalau prioritas utama, enggak ada yang utama. Kolam. Dengan saya? Iya. Salah. Bapak nggak berhubungan, berarti belum pernah. Enggak ada pertemuan. Enggak benar.
Enggak, waktu saya kesaksian.
Juga gitu kok. Salah data.
Dan untuk mengelaborasi lebih jauh terkait pemeriksaan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dan perkembangan kasus korupsi KTP elektronik.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gedung KPK.
Selamat malam, Arman.
Apa yang ingin digali oleh KPK dari pemeriksaan Ganjar Pranowo?
Dan ini artinya soal kasus KTP elektronik masih belum berhenti ya.
Masih akan ada tersangka lain?
Ya, juru bicara KPK Febri Diansyah Putri mengatakan bahwa
Ganjar Pranowo ini dipanggil atau diperiksa tim penyidik KPK.
Hari ini untuk mengetahui atau mengorek keterangan.
Ataupun juga pengetahuan saksi terkait dengan rapat-rapat di Komisi 2 DPR RI.
Terkait dengan penyusunan ataupun juga pembahasan anggaran.
Untuk pengadaan KTP elektronik seperti itu.
Dan memang betul pada saat setelah diperiksa oleh tim penyidik KPK.
Ganjar Pranowo bertemu dengan awak media.
Dan ia mengiakan bahwa saat ini.
Atau hari ini ia diperiksa oleh penyidik KPK.
Terkait dengan pengetahuan dia terhadap dengan rapat-rapat penyusunan anggaran.
Terkait dengan pengadaan proyek KTP elektronik di DPR RI seperti itu.
Dan menurut Ganjar Pranowo ataupun juga mantan pimpinan Komisi 2 DPR RI saat itu,
Bahwa ia mengatakan pembahasan anggaran proyek itu
Memang dilakukan oleh Komisi 2 bersama dengan mitranya.
Yaitu Kementerian Dalam Negeri.
Dan pada saat itu memang menurut Ganjar Pranowo harus ataupun juga ada kebutuhan.
Untuk mencetak daripada KTP elektronik untuk disebarkan.
Atau untuk 100 lebih kabupaten kota yang ada di Indonesia.
Sehingga dibutuhkan adanya penambahan anggaran seperti itu kata Ganjar Pranowo.
Dan Ganjar Pranowo juga sedikit menjelaskan mengenai mekanisme penyusunan.
Atau penambahan anggaran tersebut.
Menurut Ganjar bahwa apabila atau mau ada perubahan ataupun juga optimalisasi anggaran di Banggar,
Maka Komisi 2 maupun mitranya dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri harus menyampaikan detil-detilnya.
Sehingga pada rapat penyusunan anggaran waktu itu.
Kementerian Dalam Negeri menyampaikan itu kepada Badan Anggaran DPR RI.
Dan ditetapkanlah begitu penambahan anggarannya seperti apa.
Kita kembali ke Markus Nari, karena Markus Nari ini merupakan tersangka ke-8 daripada KTP elektronik ini.
Di mana Markus Nari ini ditetapkan atau sudah ditetapkan oleh KPK.
Sebagai tersangka pada periode atau pada tahun 2017 yang lalu.
Dan Markus Nari baru ditetapkan atau baru ditahan oleh KPK.
Pada 1 April 2000.
Beberapa waktu lalu juga Febri Diansyah mengatakan kenapa penetapan tersangka.
Sampai dengan penahanan Markus Nari ini cukup begitu lama.
Karena disebabkan tim penyidik KPK juga terus mendalami dan mengumpulkan bukti-bukti yang kuat.
Sehingga Markus Nari berhasil diamankan atau ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi pada 1 April 2019.
Dalam kasus KTP elektronik ini, Markus Nari diduga berperan dalam memuluskan
Dan juga ya memuluskan pembahasan dan juga penambahan anggaran KTP elektronik.
Di mana pada tahun 2012 pada saat rapat tersebut juga ada proses pembahasan anggaran.
Untuk perpanjangan proyek IKTP senilai Rp1,4 triliun.
Dan pada saat itu Markus Nari diduga meminta uang kepada pejabat Kemendagri saat itu.
Yaitu Irman sekitar 5 miliar rupiah.
Dan untuk realisasi permintaan daripada Markus Nari.

dan dikira itu adalah uang yang diperlukan oleh ktp

Dan ternyata juga Markus Nari sebelumnya sudah berstatus sebagai tersangka.
Dalam perkara menghalangi proses hukum untuk kasus mega korupsi KTP elektronik.
Sejauh ini memang jurubicara KPK Febri Diansyah, Putri, tidak terlalu banyak.
Memberikan keterangan terhadap proses pemeriksaan daripada Ganjar Pranowo.
Pun begitu juga Ganjar Pranowo tadi juga seperti yang sudah disampaikan.
Atau diperdengarkan pada pemberitaan sebelumnya bahwa.
Ia hanya diperiksa sebagai saksi atau pengetahuan dia.
Sebagai saksi untuk Markus Nari dan dalam kapasitas dia.
Sebagai mantan.
Pimpinan Komisi 2 di DPR RI terkait dengan rapat-rapat penyusunan.
Ataupun juga pembahasan anggaran pengadaan KTP elektronik.
Tapi bagaimanapun kan kembali ada pertanyaan di sini.
Mengapa kemudian kasus ini kembali dibuka?
Apakah artinya ada ini belum beres?
KPK masih melihat ada tersangka yang kemudian masih berada di luar?
Iya, Putri, juru bicara KPK mengatakan bahwa memang itu tidak menutup kemungkinan.
Apabila KPK atau tim penyidik KPK di kemudian hari.
Menemukan apabila ada tersangka lain ataupun.
Ada pihak-pihak tertentu yang ternyata terkuak ataupun juga ya berhasil dikemukakan oleh beberapa saksi.
Mungkin juga bisa termasuk keterangan dari Ganjar Pranowo sendiri.
Karena memang kasus ini belum sama sekali dinyatakan ditutup begitu oleh KPK.
Karena juga ini masih tetap terus bergulir hari ini juga selain Ganjar Pranowo.
Juga sudah ada Bupati Morowali Utara yang juga diperiksa untuk tersangka Markus Nari.
itu tandanya atau itu berarti kasus ini masih akan tetap terus bergulir
dan tetap akan terus dikembangkan oleh tim penyidik kpk
jadi ini masih tetap bergulir
tapi ini masih tetap bergulir

mas herman helmi dari gidung kpk jakarta